Sementara itu Ketua Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan DPP Partai Golkar Yoris Raweyai.
Mengaku tidak tahu jika ada rapat internal tim pemenangan Ahok Jarot kemarin.
Yang dihadiri KPU dan Bawaslu DKI Jakarta.
Rapat internal tim pemenangan Ahok Jarot dimulai Kamis pukul 14 waktu Indonesia Barat kemarin.
Di Hotel Novotel kawasan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Rapat berlangsung secara tertutup.
Saya tinggalkan itu jam 4.15 karena saya harus kembali ke Rakornis.
Saya kenal ketua KPU maupun ketua Bawaslu, tapi tidak ada di tempat saya.
Itu hanya relawan dan pimpinan partai politik.